Masjid bernama lengkap Masjid Al-Islam Muhammad Cheng Ho Sriwijaya ini terletak di Jakabaring, Palembang.
Masjid ini dibangun selama 3 tahun oleh para sesepuh dan pengurus Persatuan Islam Tionghoa Indonesia PT Sumsel dan diresmikan pada tahun 2006.
Masjid Cheng Ho dilengkapi dengan dua menara yang dinamai Hablum Minallah dan Hablum Minanas.
Kedua menara Masjid Cheng Ho memiliki 5 tingkat yang melambangkan 5 waktu sholat dalam sehari.
Tinggi menara mencapai 17 meter yang melambangkan jumlah rokaat dalam sholat fardu lima waktu yang dikerjakan oleh umat muslim.
Sementara di bagian depan terdapat ornamen khas Palembang yang berpadu dengan ornamen Tionghoa.
Tiga warna utama pada bangunan masjid yakni merah, kuning, dan hijau memiliki filosofi dan menjadikan daya tarik bagi wisatawan.
Menurut pengurus Masjid Cheng Ho, penamaan Masjid Cheng Ho ini terinspirasi dari Laksamana Cheng Ho, pemimpin armada dari negeri Cina yang datang ke bumi Sriwijaya untuk berniaga.
Tercatat tiga kali Laksamana Cheng Ho mampir ke Palembang, dan tak hanya untuk berniaga, namun juga menyebarkan ajaran Islam.
Masjid ini juga memiliki taman pendidikan Al-Quran dan menjadi tempat syiar Islam bagi warga keturunan.
Bagi warga sekitar, keberadaan Masjid Cheng Ho yang berdiri di tengah-tengah permukiman warga Jakabaring menjadikan mereka bersyukur karena tidak perlu jauh-jauh lagi untuk beribadah.
Syukur bagi masyarakat di sini dan masjid ini paling tidak memudahkan kita untuk ibadah.
Yang kedua, sebagai tempat silaturahmi masyarakat sini.
Dalam pengajian, dalam dakwah, dalam majelis-majelis taklim. Ya, mudah-mudahan bagi masyarakat sekitar sini yang tadinya belum ada masjid.
Kemudian ada masjid ini begitu sekali manfaatnya besar sekali.
Masjid yang mempunyai kapasitas 500 orang ini juga menjadi tempat wisata religi bagi wisatawan yang berkunjung ke Palembang.
Mereka menyempatkan diri sholat di masjid dan berfoto-foto mengabadikan keunikan masjid ini.
Pada bulan Ramadan, pengelola masjid rutin menggelar ceramah agama untuk berbagi pengetahuan Islam.
Selain itu, mengenalkan penyebaran Islam di Palembang oleh warga Tionghoa masa
Lampau. Dono Purwanto, Beni Apriyadi, Palembang, Sumatera Selatan.